Pak Ahok.
Bebasnya Basuki Cahayapurnama dari Rutan Makobrimob Kelapa II Depok Kamis pagi.
Mengingatkan pada sejumlah warisan pembangunan Ahok.
Salah satu proyek infrastruktur itu adalah Simpang Susun Semanggi.
Simpang Susun Semanggi menjadi salah satu infrastruktur ikonik Jakarta.
Lantaran bangunannya melingkar di jantung kota Jakarta dan adanya lampu warna-warni.
pembangunan pemprov dki
Berdasarkan catatan Pemprov DKI, proyek ini dibiayai dari dana kompensasi atau kelebihan koefisien luas bangunan atau KLB.
Dari PT Mitra Panca Persada yang merupakan anak perusahaan asal Jepang, Mori Building Company.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.